Dan saat ini kami telah tersambung melalui Skype dengan Koordinator Kesehatan Lingkungan Ivan Sinaga di Cox's Bazar, Bangladesh.
Selamat sore waktu Jakarta, Mas Ivan.
Selamat sore, Bu Eva.
Ya, sejumlah warga Rohingya terpaksa harus meninggalkan rumah mereka di Rakhine, Myanmar dan juga mengungsi ke Cox's Bazar, Bangladesh.
Seperti apa keadaan mereka di pengungsian saat ini?
Pengungsiannya sendiri, ini kamp pengungsi paling besar di dunia sekarang ya. Jadi jumlah pengungsinya sekitar.

Tidak seperti kamp pengungsi yang pernah saya datangi sebelumnya, ini lebih mirip dengan hunian kumuh di perkotaan kayak urban slum.
Tapi kemudian Anda bisa mendeteksi warga warga Rohingya, artinya warga warga Rohingya ini apakah mereka berada di suatu lokasi tertentu?
Dengan pengungsi lain.
Mereka hidup di kamp pengungsinya, jadi mereka tidak punya freedom of movement, mereka hanya terbatas di kamp pengungsi.
Tidak boleh keluar kecuali untuk layanan kesehatan yang darurat.
Ya, jadi terbatas, mereka tidak bercampur dengan host community.
Oke, Mas Ivan, Anda termasuk dalam tim dokter lintas batas.
Terbatas yang bertugas di sana.
Bisa dibagi informasinya, ada berapa banyak sebetulnya jumlah warga Indonesia yang juga ikut bertugas seperti Anda?
Untuk di tim kami kurang lebih, sepertinya kami ada 5 di lapangan. 5 atau 6 orang.
lima atau enam orang
Enam orang dari total jumlah tim yang kemudian memang petugas yang berada di sana itu ada berapa banyak, Mas?
Mungkin jumlah total tim ekspatriat kami.
Sekitar 100 orang ya, dan tim untuk staf nasional total mungkin 1.000 orang.
Oke, jadi lumayan sedikit begitu ya, Mas ya.
Tapi cukup akrab ya begitu ya dengan tim yang kemudian berasal dari Indonesia juga.
Apa saja tugas yang kemudian dikerjakan di sana, Mas?
Untuk saya pribadi, saya sebagai koordinator kesehatan lingkungan.
Tugas saya menyediakan air bersih untuk pengungsi, lalu pengadaan toilet, dan untuk instalasi pengolahan air limbah di kamp pengungsi sendiri.
Tapi kami sebagai MSF, kami menyediakan layanan kesehatan, dokter lintas batas.
Kesehatan, jadi konsultasi luar, lalu kami juga konsultasi kesehatan jiwa, lalu juga opname.
Kelahiran, maternity ward, dan itu aja sih sepertinya ya. Oke, apakah ada
Oke, apakah ada kendala dalam menjalankan fungsi dan tugas pengabdian Anda selama ini, Mas Ivan?
Kalau di Bangladesh sendiri kendalanya lebih ke lokasi ya.
Karena tempat koordinasi kami cukup.
Cukup jauh dari kamp pengungsinya.
Kita perlu waktu sekitar 2 jam untuk sampai di kamp pengungsi dan kami tidak bisa tinggal bermalam di kamp pengungsi itu.
Jadi lebih ke akses untuk hambatannya.
Oke, kasus kasus yang kemudian sempat Anda temukan dan mungkin menggugah empati begitu, Mas Ivan.
Bisa Anda ceritakan atau Anda bagi kepada kami?
Untuk di Bangladesh sendiri, karena saya sebenarnya berada di koordinasi, jadi saya tidak berada di kamp pengungsi sendiri.
Interaksi saya cukup terbatas dengan pengungsi.
Jadi saya tidak berada langsung di lapangan, kami berada di tim koordinasi seperti di ibu kotanya.
Tapi kalau selama di MSF cukup banyak.
Seperti yang menggugah cukup banyak.
Maksudnya korban, ngelihat korban perang atau malnutrisi ya cukup menggugah.
Oke, terakhir Mas Ivan.
Orang dari kemudian dari Anda katakan 100 atau 1.000 orang begitu ya, jumlah yang mungkin tidak terlalu banyak begitu dari Indonesia.
Apa kemudian motivasi?
Anda sehingga Anda ingin menjadi salah satu petugas di sana yang mungkin Anda bisa sampaikan dan kemudian bisa menginspirasi warga negara Indonesia lain untuk bisa kemudian menjadi salah satu petugas seperti Anda, Mas Ivan?
Motivasi saya, tadi sepertinya sudah disebutkan, saya mulai karir saya dengan Federasi Palang Merah Internasional.
Masih kuliah pada tahun 2006.
Jadi sudah itu untuk gempa Jogja waktu itu.
Begitu saya tahu ada kerjaan seperti itu, saya waktu itu sangat tertarik dan sangat saya ngerasa, oh, ini tempat saya.
Jadi saya memang lebih tertarik dengan pekerjaan itu.
Lalu sejak itu saya selalu bekerja di bidang humanitarian atau development.
Untuk bekerja bergabung dengan Dokter Lintas Batas sebenarnya bisa cek di website kami.
Kami selalu perlu orang dan bila punya pengalaman kerja selama 2 tahun, pasti akan ada respon dari.

Baik, Mas Ivan Sinaga, Koordinator Kesehatan Lingkungan langsung dari Cox's Bazar, Bangladesh.
Bangladesh. Terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia Newsroom.